Alam memang menjadi tempat terbaik untuk sejenak melepas penat.
Wisata outdoor pun banyak dipilih, tetapi tidak melulu harus di Bogor.
Ada beberapa objek wisata di Tangerang, Banten yang juga menyajikan pemandangan wisata seperti halnya Bogor dengan berbagai aktivitas.
Saya pun menyambangi Kasaya Equestrian di Legok, Tangerang.
Sesuai namanya, olahraga berkuda bisa dicoba di sini.
Sebelum berkuda, saya mengunjungi kandang kuda dan memberi makan beberapa ekor kuda.
Tiba waktunya berkuda.
Beberapa hal harus diperhatikan, seperti tidak berdiri di samping kaki belakang kuda.
Dan ada gerakan.
Kaki yang menandakan kuda harus berjalan atau berlari.
Aktivitas berkuda juga dapat memicu adrenalin dan melepas stres.
Beralih ke tempat selanjutnya.
Ada kampung konservasi rimbun di Tangerang Selatan.
Di tempat ini tersedia playground untuk anak-anak.
Spot instagramable untuk bersuah foto, dan tanaman yang bisa dibeli sebagai oleh-oleh.
Setelah berkeliling, sekarang tiba waktunya makan.
Kuliner di sini tidak boleh dilewatkan.
Sesuai tempat kulinernya kuliner Indonesia.
Ada udang sambal petai, ada sup ayam kampung.
Dan yang uniknya di sini ada gurame saus buah.
Jadi makan gurame dengan anggur, strawberry, leci, rasanya seger, unik. Kita makan lagi.
Bagaimana? Menarik bukan mencoba wisata di Tangerang?
Pastikan tetap mematuhi protokol kesehatan ya.